Idul Fitri 1443 Hijriah dimanfaatkan warga di Kota Bandung untuk berwisata.
Tampaknya Kebun Binatang Bandung menjadi salah satu lokasi favorit berwisata.
Hal itu terlihat dari banyaknya wisatawan yang berkunjung pada Senin pagi.
Satu jam dibuka untuk umum, sudah 3.000 pengunjung yang datang.
Kapasitas pengunjung pada libur Lebaran kali ini dibatasi hanya 8.000 pengunjung dalam satu waktu.
Menurut pengelola, jumlah pengunjung diprediksi akan terus meningkat menjelang sore hari.
Karena masih di tengah pandemi, sejumlah antisipasi sudah disiapkan.
Kita tetap melaksanakan prokes, kemudian setiap 1 jam sekali ada pengumuman untuk menjaga jarak.
Kemudian menggunakan masker, cuci tangan pakai sabun.
Pokoknya itu semua prokes kita umumkan di pengeras suara untuk agar dilaksanakan secara baik oleh pengunjung.
Tidak hanya di kebun binatang, ramainya suasana liburan juga terlihat di kawasan alun-alun Bandung.
Banyak juga wisatawan yang memanfaatkan Bandros atau Bandung Tour on the
Bus salah satu sarana transportasi wisata ikonik Bandung untuk berkeliling kota Bandung.
Kenapa nih memilih Kebun Binatang Bandung untuk libur Lebaran tahun ini?
Karena deket sih dari rumah kan, di pusat kota juga.
Terus buat ngenalin anak juga, kebenaran memang anak tuh baru suka hewan-hewan gitu mas.
Jadi di sini lengkap hewan-hewannya, jadi ya pilih ke sini aja yang deket.
Iya, karena pusat kota aja gitu, karena emang kebetulan lewat aja terus pengen naik bandros gitu. Seru. Keramaian di
Sejumlah lokasi
Diperkirakan akan berlangsung hingga akhir pekan mendatang.
Mengingat Bandung merupakan salah satu kota tujuan wisata di Jawa Barat.
Ya, meskipun di masa libur Lebaran ini sejumlah pelonggaran sudah diberikan oleh pemerintah Kota Bandung.
Sejumlah lokasi wisata, tapi tidak ada salahnya untuk Anda tetap menerapkan protokol kesehatan.
Karena dengan menerapkan protokol kesehatan, Anda membantu untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di wilayah Kota Bandung.
Selamat Lebaran, selamat liburan, jangan lupa untuk prokes selalu diterapkan.
Kiki Aryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.